Kawasan eksklusif wisata Lagoy di Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau telah siap menyambut kedatangan wisatawan asing dari Singapura.
Berbagai protokol kesehatan secara ketat pun telah dipersiapkan.
Kawasan wisata eksklusif Lagoi telah siap memanjakan wisatawan dengan beragam aktivitas sambil menikmati indahnya laguna buatan terbesar se-Asia Tenggara.
Penyambutan dengan protokol kesehatan pun telah dilakukan.
Mulai dari kedatangan wisatawan menggunakan kapal.

Hingga penjemputan menggunakan bus, lalu menuju ke sejumlah hotel dan resort yang ada di Lagoi, Bintan.
Tidak hanya itu, demi menghindari kontak langsung, wisatawan tidak diperkenankan membayar secara tunai.
Cukup melalui aplikasi apabila ingin menikmati fasilitas hotel dan resort termasuk mencicipi berbagai kuliner.
Penerapan protokol kesehatan pun telah dijamin.
Karena pelaku hotel dan resort yang ada di Bintan telah mengantongi sertifikasi.
Atau panduan pelaksanaan kesehatan, kebersihan, dan keselamatan untuk sektor hotel dan restoran.
Sertifikasi itu telah diberikan langsung Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wisnutama Kusubandio.
Secara simbolis kepada tiga pelaku wisata hotel dan resort yang ada di Bintan pada 26 September 2020 lalu.
Dinas Pariwisata Bintan berharap akses wisatawan dari Singapura segera dibuka oleh pemerintah.
Karena Bintan sangat bergantung kepada negara tetangga Singapura.
Dan memang harapan kami kepada pemerintah pusat, khususnya kepada kebijakan Kemenkumham.
Kemudian Pak Kemenparekraf untuk dapat membantu membuka pintu wisatawan asing.
Wisman dari Singapura maupun beberapa negara lain ke Bintan.
Supaya pariwisata Bintan akan bangkit kembali.
Sementara itu, Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Kabupaten Bintan, Trisno Tarmuzi.
Karena akses pintu masuk wisatawan asing dari Singapura belum dibuka.
Dia berharap pintu masuk wisatawan dari Singapura ke kawasan wisata eksklusif Lagoi segera dibuka oleh pemerintah.
Karena segmen pasar hotel dan resort yang ada di kawasan Lagoi merupakan wisatawan mancanegara.
Bintan sangat tergantung dari Singapura.
bintan sangat tergantung dari singapura
6 Oktober ini yang dibuka adalah baru jalur bisnis untuk Singapura Bintan.
Singapura Batam. Untuk Batam, untuk Bintan belum.
Nah, ini pun akan merupakan kendala. Bintan masih harus bersabar menunggu.
Sesuai data dari Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bintan,
Ada 1,2 juta wisatawan yang masuk di

Namun jumlah itu turun drastis di tahun 2020.
Sehingga membuat sejumlah hotel dan resort harus merumahkan karyawan mereka.